Suara sirine ambulans tidak pernah berhenti di rumah sakit rujukan COVID-19.
Apalagi jumlah pasien COVID-19 semakin meningkat.
Di Rumah Sakit Pusat Pertamina Extension Modular Simpruk.
Tiga ambulans lalu lalang dari kedua pintu masuk dalam 15 menit pada Senin 7 Desember 2020 siang.
Ambulans berisi pasien COVID-19 dengan gejala dan menjemput jenazah.
Sementara di Rumah Sakit Umum Daerah Pasar Minggu selama 15 menit menunggu,
Satu ambulans datang pada Selasa 8 Desember 2020 siang.
Menurut petugas jaga, aktivitas ambulans bervariasi setiap hari.
Namun jam sibuk terjadi saat malam hari.
Mobil ambulans yang datang pun beragam.
Ambulans yang datang bisa dari rumah sakit, ambulans milik gugus tugas COVID-19, dan mobil jenazah.
Wakil Direktur Pelayanan RSUD Pasar Minggu, Luzi Adrianti menjelaskan,
Rata-rata per hari ada 15 hingga 20.
5 ambulans datang membawa pasien COVID-19.
Rata-rata dalam 2 minggu ya, 2 minggu terakhir ini memang terjadi peningkatan lonjakan pasien di IGD.
Jadi kalau awalnya kita punya pasien tuh satu hari sekitar 20-an.
Kita bisa sampai saat ini 30-an itu peningkatannya seperti itu.
Rata-rata itu frekuensinya antara 15 sampai 25 ambulans.
Untuk membawa rujukan pasien.
Karena memang dari proporsi pasien yang di IGD itu.
Jadi memang rujukannya cukup banyak.
Untuk mengantisipasi banyaknya jumlah pasien yang membutuhkan ambulans,
Rumah Sakit Pusat Pertamina Simpruk berupaya menambah kuota mobil ambulans.
Jadi saat ini laporan tadi malam jam 24 jam 00 itu ada 220 saat ini di dalam.
Ambulan sendiri RSPP saat ini punya 3-4 unit.
Kita perusahaan lagi merencanakan menambah 4 unit.
Rumah Sakit Umum Daerah Pasar Minggu hingga Selasa 8 Desember 2020.
Merawat 230 pasien COVID.
Sementara Rumah Sakit Pusat Pertamina Extension Modular Simpruk merawat 220 pasien.
Banyaknya pasien membuat kedua rumah sakit menghadapi masalah.
Masalah yang sama, yaitu kurangnya sumber daya manusia, tenaga medis untuk merawat pasien COVID.
Dia Ayu Lestari, Indra Hadi, Softan Herdiagama, Jakarta.